Dilarang memodifikasi daya motor listrik.
Dia juga akan menghasilkan membantu untuk membelokkan pesawat.
Konsentrasinya adalah pendidikan, ekonomi.
Keberadaan sesar Lembang perlu diwaspadai di wilayah Bandung Raya.
Gue ini sih selain apa?
Kemudian melakukan katakanlah aktualisasi.
Dan telah menjadi sumber kekhawatiran.
Owi-nya 1, Cibutetnya 5 gitu ya.
Saya ini baru pertama kali makan bakso Jowo ya.
Pemohon SIM dituntut mengetahui fungsi rambu dan juga mampu menguasai medan dalam berkendara.
Ibu juga ngerasain tanpa bantuan orang tua ibu dari mana selama ini.
Jadi batu bara tuh semacam mungkin udah banyak yang menjauh ya.
Tadi yang di daerah Teluk Saleh ini di Sumbawa ini kan sampai tadi ke Maldives itu ya.
Biasanya kan anak-anak baik itu di rumah sakit maupun di posyandu itu memiliki kartu vaksin ya atau buku KIA ya kalau di puskesmas gitu.
Seharusnya pemerintah menahan untuk melakukan impor.
Pada tanggal 8 Februari yang lalu, para aktivis dari Koalisi Iklim Pemuda Australia.
Semoga makin banyak pendukungnya juga di.
Sementara melalui akun resmi Twitter Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan bahwa Indonesia akan membawa isu ini melalui forum OKI.
Banyak cara dilakukan pengusaha kecil untuk meraup cuan.
Rame juga nih antreannya di Surabi Cihapit.
Kan malu ya sama-sama cewek kalah gitu.
Kita tidak menghindari persepsi orang bahwa itu kasus politik.
Ini tidak bisa dijalankan oleh orang-orang yang menjalankan ritual irasional tersebut.
Awalnya papa nyuruhnya ke sma 9 kan, papa soalnya ngeliat basketnya.
Kita sebagai pemain kan kita cuma usaha jalanin yang terbaik lah.
Apakah ini salah satu yang dilakukan oleh Konservasi Indonesia?
Contoh misalnya seperti tadi.
Dari seluruh proses pemeriksaan hari ini, kami meyakini harapan itu makin terbuka.
Jadi di luar bantuan itu kita juga harus mencari dana itu sendiri seperti dari yang tadi saya sudah sebutkan.
Robi Sofwan Amin, Probo Kushartoyo, Magelang, Jawa Tengah.
Di sinilah dibutuhkan bagaimana kita bisa menahan emosi kita.
Sebaliknya tuh positioning Ganjar sebagai challengers yang ngeritik kebijakan Jokowi mulai dari IKN, kemudian infrastruktur gitu.
Terutama ya kerja di Katadata, lembaga riset itu tuh.
Kecepatan juga bukan lagi menjadi fokus utama.
Konsep tuh bagian dari inilah, ibaratnya kayak kalau di makanan tuh lebih toppingnya berbeda gitu.
Jadi sekeluarga gue, anak-anak gue sama gue semua dibeliin baju kan sama dia.
Terutama jika harga komoditas dalam negeri tengah merangkak naik.
Mungkin belum sempet nyaksiin Ko Jojo dulu pas di.
Akan memungkinkan Indonesia untuk lompat lebih cepat.
Di sini dagingnya lebih original ya, bukan daging yang diolahan.
Agar tidak ada, ya kalau di sini enak, rusak, ada yang perbaiki.
Emang prestasinya udah kelihatan gitu sebenarnya kalau Progresnya.
Jika tidak terkontrol, kadar gula yang tinggi dapat menyebabkan sejumlah penyakit kronis.
Menurut lu selain Prastawa dan Abraham, siapa yang punya?
Soalnya emang sempet dikasih harapan juga kan.
Dapatkan juga bersama para mitra.
Afford to keep seeing their patients essentially for free, then it's
Atau bahkan saya bilang hampir semua negara.
Daerah Soreang, kemudian ada di Kota Bandung.
Football family. Tapi kalau kemudian.
Ariandi Putra dan juga ahli keamanan siber Ruby Alamsyah.
Ketika di cabin itu tidak cukup lagi ya.
Sampai nggak keminum, nggak kemakan kayak gitu sama sekarang ya.
Dan buatan yang dihias.
Cuman langsung di areanya running target.
Jika Anda belum pernah memiliki pengalaman berselancar seperti saya,
Mereka harus yakin tentang kualitas dari suppliernya.
Provinsi ini sebenarnya menjadi penyanggah kebutuhan.
Yang normalnya ada 53%.
Kita juga harus kontrol harga gabah kering panennya.
Oke, saya mau tanya ke paslon 2.
Jadi kita harus ada perlu keseimbangan.
Kita tunggu bagaimana sidang yang akan berlangsung.
Mau di Inggris, di Indonesia, di Amerika, di Jepang dan sebagainya ya, Mas Iqbal.
Ruang gerak yang sempit dapat menyebabkan fins menyentuh batang pohon dan membuat air menjadi keruh.
Kita senantiasa dari waktu ke waktu itu berusaha keras.
Total kan sekarang ada 15 wakil menteri.
Untuk bisa menikmati puluhan jenis jamu yang dijual di sini mulai jam 8 pagi sampai setengah 9 malam.
Berarti kan Kak Teki udah masuk SMA.
Tapi untungnya udah ngasih inilah, udah bisa masuk.
Padahal dalam aturannya, dalam peraturan Menteri Perempuan dan Anak misalnya.
Maksudnya aku nggak pernah nyebut jadi.
Dibarengi juga lonjakan kasus COVID-19 yang saat ini makin tinggi angkanya.
Namun kalau hendak menjadi penikmat telur asin saja.
Sudah membuka hotline yang ada di KBRI.
Adanya EG dan DEG sebagai bahan baku atau bahan tambahan dari proses produksi suatu obat. Ya.
Tapi bagi madu yang tidak murni, yang banyak campuran gulanya,
Aktif di sepak bola gitu kan. Itu kan hukuman.
Tidak menyalahi aturan, tidak untuk berbisnis, tetapi murni transfer teknologi.
Sehingga gejala akibat keracunan akan berkurang.
Fotonya kan macem-macem tuh segala macem kan.
Anda harus menyertakan yang pertama terlebih dahulu.
Ya, mungkin sedikit menambahkan sama tadi ya, Mbak.
Terpaut jarak hanya kurang lebih hampir 2 km di Citarum.
Karena salah satu tujuan pembenahan trotoar di Jakarta adalah agar Jakarta menuju kota global yang modern.
Tapi saya tidak bermaksud bahwa internet gratis itu tidak penting.
Biasanya pelaku pencucian uang di Indonesia itu pada umumnya pelaku kejahatan.